Banyak pasar tradisional di Jakarta yang jadi gudangnya toko-toko makanan ringan.
Seperti salah satunya Pasar Jatinegara, Jakarta Timur.
Di pasar ini ada puluhan toko makanan ringan yang berada di rubanah atau lantai dasar pasar.
Dan sekarang kita akan mengunjungi salah satu toko tertua di kawasan Pasar Jatinegara ini.
Menjual berbagai macam kue kering hingga camilan pedas yang semuanya dapat dibeli secara kiloan.
Dengan harga rata-rata Rp15.000 hingga Rp20.000 per seperempat kilogramnya.
Omset tokonya mencapai jutaan rupiah perharinya.
Dan di hari-hari libur, jumlah pembeli makan bertambah hingga dua kali lipat.
Pembeli yang datang pun beragam.
Ada yang memang membeli untuk keperluan.

Ada pula yang menjadikan makanan ringan ini bisnis rumahan.
Karena kan kita beli di sini, kita bisa kemas di rumah sendiri gitu.
Kalau di mal-mal atau apa kan udah ada kemasannya, otomatis lebih mahal.
Sendiri aja sih sebenarnya.
Tapi teman-teman saya banyak jual.
Dikemas sendiri lagi, di packing yang bagus, dijual-jualin.
Harganya jauh banget, lebih mahal.
Toko aneka camilan atau jajanan kiloan ini tak hanya di Pasar Jatinegara loh.
Kita juga bisa mampir ke toko camilan kiloan yang terletak di Tebet, Jakarta Selatan ini.
Toko ini sepintas tampak kecil dan sempit.
Namun hampir segala jenis camilan ada di sini loh.
Awal mulanya ya ada inovasi ini apa.
Bikin eceran 500-an untuk di.
Diecer-ecerin di warung-warung kecil gitu.
Ini ada kemajuan, kita tingkatkan, coba buka toko.
Akhirnya jadi ada toko saat ini.
Ini ada 3 cabang.
Saat ini toko camilan kiloan yang ia kelola ini sudah mempunyai cabang yang tersebar di beberapa titik di Jakarta.
Dan mampu menghasilkan rupiah hingga 3 sampai 4 juta perharinya.
Indro juga melayani penjualan secara daring atau online.
Dan ia juga melayani.
Pemesanan camilan ini lewat sambungan telepon. Aulia Wardani, Yudi.